CNN Indonesia Breaking News.
Hingga Selasa sore, kepulan asap tebal hitam masih terlihat membumbung tinggi di kawasan Melong, Kota Cimahi.
Petugas kebakaran gabungan terus melakukan pemadaman di titik api.
Lebih dari 10 mobil pemadam kebakaran dikerahkan dari lintas wilayah Bandung Raya guna memadamkan api.
Api berasal dari pipa milik Pertamina yang tengah mengalirkan BBM dari Terminal Ujung Berung menuju Padalarang.
Besarnya titik api menjadi kesulitan petugas untuk memadamkan api. Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Kiki Haryadi.

Informasi yang kemudian kami dapatkan, proses 4 jam ini cukup lumayan cepat begitu ketika proses pemadaman ini dilakukan. Dan
Ada sejumlah mobil pemadam kebakaran yang kemudian sudah dikerahkan.
Jadi memang meskipun wilayahnya berada di kota Cimahi, tetapi memang ini pemadam kebakaran dilakukan secara bergabung begitu dari
Kabupaten Bandung, kemudian juga Kota Cimahi, kemudian juga Kota Bandung sendiri untuk kemudian melakukan proses pemadaman.
Kami tadi sebelum melakukan siaran secara langsung, kami memantau ke titik api yang tepat berada di belakang saya.
Ini memang proses pendinginan.
Proses pendinginan ini sudah berhasil dilakukan oleh tim pemadam kebakaran yang kemudian berada di titik lokasi.
Dan saat ini memang proses dari pemadaman ini saat ini dilakukan penyiraman sebuah foam yang kemudian.
Kemudian nantinya akan menutup titik-titik api yang ada di lokasi begitu, Aldi.
Aldi, memang tadi sempat kami lihat begitu ya, bagaimana kesulitan dari tim pemadaman gabungan.
Baik itu dari Pertamina, kemudian juga lintas sektoral dari kota, kabupaten untuk memadamkan api.
Tadi sekira pukul 16 waktu Indonesia Barat, api sempat padam.
Pada pukul 16 waktu Indonesia Barat api sempat padam.
Kemudian kembali menyala dengan api yang cukup besar kembali begitu.
Sehingga memang ini yang kemudian menjadi titik-titik kesulitan bagi pemadam kebakaran ketika memang sudah berusaha untuk balik kanan, ternyata api kembali membesar.
Namun tepat pada pukul 17 lebih 45 menit, sekira pukul 17.30 hingga 17.45 menit, kondisi api sudah dipastikan benar-benar padam.
Saat ini kondisi terkini yang berada di titik lokasi tepat di belakang saya ini adalah proses penyemprotan sebuah cairan.
Untuk kemudian nantinya akan menutup lubang-lubang atau potensi-potensi api.
Yang kemungkinan bisa muncul kembali menggunakan cairan tersebut.
Karena memang ini merupakan bahan bakar minyak, artinya memang ada sebuah cairan khusus yang kemudian harus disimpan ataupun disemprotkan kepada titik api tersebut.
Untuk kemudian bisa menutup titik-titik ataupun lubang-lubang dari kebakaran yang kemudian terjadi.
Kami tadi sempat melihat juga ada beberapa pihak dari Pertamina, kami coba konfirmasi mengenai kejadian ini.
Namun mereka belum bisa memberikan statement terkait dengan
Kemudian sesungguhnya terjadi dari kebakaran yang kemudian terjadi pada sore tadi.
Tetapi jika kita melihat dari informasi yang kemudian beredar dari berbagai pihak termasuk juga dari pihak kepolisian mengatakan bahwa.
Memang penyebab dari kebakaran ini terjadi di pipa Pertamina yang kemudian tengah melakukan atau mengaliri bahan bakar minyak dari Terminal Ujung Berung menuju ke kawasan Padalarang.
Nah, pipa ini juga bertepatan ataupun berada di lingkungan proyek kereta cepat.
Kami juga belum bisa memastikan apakah memang ada hubungannya antara pipa yang berada di wilayah ini kemudian dengan proyek kereta cepat Jakarta-Bandung.
Sehingga memang kami membutuhkan konfirmasi lebih jelas.
Namun ketika kami hendak mengkonfirmasi baik itu ke pihak KCIC ataupun ke pihak Pertamina, mereka juga belum bisa memastikan.
Karena memang proses identifikasi dan juga penelusuran termasuk juga identifikasi masih akan terus dilakukan pasca benar-benar titik-titik api yang kemudian berada di wilayah ini.
Padam begitu.
Dan memang kami juga belum mendapatkan informasi lebih jelas kapan rekonstruksi ataupun olah TKP akan dilakukan.
Proses ataupun fokus yang kemudian saat ini akan dilakukan adalah proses pendinginan.
Beberapa petugas dari pemadam kebakaran gabungan, jika kita lihat di belakang saya ini sudah mulai balik kanan, Aldi.
Sudah mulai meninggalkan titik-titik lokasi yang kemudian ada di wilayah tersebut.
untuk mengetahui informasi
Lebih jelas, saya sudah bersama dengan salah satu tim pemadam kebakaran.
Ini bersama Bapak Indra Hadi dari Kota Bandung ya Pak ya.
Dari Kota Cimahi.
Pak, boleh dijelaskan apa yang menjadi kesulitan ketika proses pemadaman ini berlangsung tadi, Pak?
Ya, kesulitannya selain angin kencang, lalu objek yang terbakar adalah benda cair ya, BBM.
Jadi kesulitan ketika pemadaman benda cair kita harus menggunakan cairan khusus, yaitu AF3.
Sedangkan yang kami miliki itu jumlahnya terbatas.
Setelah koordinasi dengan pihak Pertamina.
Mereka support cairan kimia tersebut.
Dan alhamdulillah setelah 2 jam penanganan bisa disurutkan apinya.
Oke, berarti ini dari tim Kota Cimahi pemadam kebakaran Pak Indra Hadi begitu Pak.
Kurang lebih 2 jam lebih begitu proses pemadaman dilakukan.
Tadi saya coba lihat ada cairan-cairan berwarna putih begitu, Pak.
Apakah ini memang cairan khusus yang kemudian harus dilakukan penyemprotan kepada titik-titik yang kemudian
Ini kan bersumber dari bahan bakar minyak begitu, Pak.
Ya, betul. Itu cairan khusus untuk kebakaran jenis minyak.
Jadi selain dari Pertamina,
Kami pun dapat support dari pemadam kebakaran Kabupaten Bandung dan Kota Bandung.
Oke, jadi total ada berapa Pak mobil kebakaran yang kemudian sudah disiagakan dari siang tadi hingga saat ini?
Seluruh unit yang berada di lokasi total sekitar 20 unit.
Dari Kota Cimahi, lalu Kabupaten Bandung dan Kota Bandung, termasuk dari Pertamina.
Oke, kalau saya coba lihat ke belakang, nampaknya para petugas pemadam juga sudah mulai balik kanan, Pak.
Apakah proses pemadamannya sudah selesai atau seperti apa, Pak?
Kami masih melakukan overhaul.
Walaupun ini api sudah tidak nampak.
Jadi overhaul ini kami lakukan barangkali menyisakan sumber-sumber panas ya.
Seperti tadi, apinya sudah padam, tapi terjadi penyalaan karena masih ada sumber panas dari kren.
Kerannya dari, ya memang besi itu kan panas ya.
Jadi tersulut ke cairan bahan bakar, lalu terjadi penyalaan.
Nah, saat ini pun memang sudah padam.
Sudah dilakukan pendinginan, dinyatakan rilis sudah selesai.
Beberapa anggota pun sudah mulai inventarisasi peralatan untuk persiapan balik kanan.
Tapi ada beberapa anggota yang kami siagakan untuk overhaul mencari titik panas.
Pak, ini yang kemudian ingin kami konfirmasi.
Kebetulan korbannya ini adalah operator kren yang sedang melakukan pengerjaan kereta cepat.
Baik, terima kasih Pak Indra Hadi atas informasinya.
Tim dari pemadam kebakaran Kota Cimahi. Itu dia yang kemudian disampaikan ada satu korban jiwa.
Yang kemudian menjadi korban, tapi kita harus benar-benar memastikan apakah kondisinya seperti apa sekarang.
Dan adakah kemungkinan-kemungkinan lain?
Apakah ada korban?
atau ada korban lain yang kemudian masih di dalam
Kita masih menunggu konfirmasi lebih lanjut.
Kembali ke Anda, Aldi.
Baik, Kiki, sampai saat ini api sudah berhasil dipadamkan oleh pihak petugas pemadam kebakaran.
Namun masih mencari tahu apakah penyebab dari insiden kebakaran pipa BBM milik Pertamina ini.
Produser lapangan CNN Indonesia Kiki Haryadi melaporkan dari Cimahi, Jawa Barat.